Lahan seluas 10 hektar ludes terbakar dari total 34 hektar di tempat pembuangan akhir Rawa Kucing di wilayah Neglasari, Kota Tangerang, Banten.
Dampak dari kebakaran tersebut, asap serta api menyebar dengan cepat.
Sejumlah warga kini mengungsi di antaranya ke aula kantor Kecamatan Neglasari pada Senin siang.
Warga yang mengungsi umumnya para lansia, ibu-ibu serta anak-anak yang terdampak asap maupun rumahnya hangus terbakar karena berdekatan dengan TPA Rawa Kucing.
Salah satunya Dahlia yang rumahnya terbakar lantaran api dari TPA merembet ke rumahnya di bantaran kali.
Selain dirinya, ada 12 rumah lain yang juga hangus terbakar.
Rumah saya kena kebakar. Depannya warga yang lain sebagian rumahnya hangus terbakar.
Sekarang pada mengungsi semuanya.
Yang terdampak sekitar 12 rumah, Pak. Sekitar 12 rumah.
Ibu di sini sudah ada berapa hari, Bu?
Pemerintah Kota Tangerang telah menyediakan dua posko pengungsian dengan satu dapur umum untuk membantu warga yang terdampak.
Warga berharap ada bantuan bagi warga yang kehilangan rumahnya akibat kebakaran di TPA Rawakucing.